Keterlibatan Ridho Rhoma dalam jerat narkoba menambah deretan panjang artis dan musisi Indonesia yang pernah terjerat dalam kasus narkoba.
Kami punya catatan beberapa artis dan musisi tanah air yang juga terkena godaan narkoba sepanjang 2016 hingga 2017.
Mari kita lihat siapa saja artis-artis tersebut.
Ada beberapa nama. Pertama kita lihat artis yang tergoda.
Salah satunya bernama Dylan Carr ditangkap oleh petugas Polres Jakarta Selatan pada awal Januari 2016 lalu.
Delan ditangkap atas kasus penyalahgunaan narkoba jenis sabu-sabu akibat perbuatannya.
Dylan kini harus menjalani hukuman berupa masa rehabilitasi selama 1 tahun 6 bulan.
Selain itu ada lagi nama lain yang terkena kasus narkoba di 2006.
Atau biasa dikenal juga dengan nama Johnson Talago.
Bersama empat orang lainnya, Jupiter ditangkap di sebuah ruangan tempat hiburan malam di Jakarta Barat pada 10 Mei 2016.
Dari hasil penggerebekan tersebut, petugas menyita barang bukti berupa 4 paket sabu-sabu.
Hukuman penjara selama 2 tahun 6 bulan harus dijalani Jupiter.
Jupiter menyebut dirinya mengkonsumsi narkoba karena sepi pekerjaan.
Oke, selain Jupiter kita lihat lagi ada artis siapa lagi yang terkena narkoba.
Ini ada pemain bintang sinetron yang mungkin memang Anda sempat kenal.
Dia bernama Restu Sinaga pada tanggal 2 Juni.
Dia ditangkap oleh pihak berwajib saat ditangkap Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan di kediamannya di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan pada Juni 2016.
Petugas menyita barang bukti berupa ganja seberat 10,75 gram, 17 butir psikotropika jenis Dumolid, 26 butir psikotropika jenis Happy Five,
Dan 4 bungkus plastik transparan bekas narkotika jenis kokain.
Restu dijerat hukuman rehabilitasi selama 6 bulan.
Dari Restu Sinaga kita beralih lagi ke nama lain, mungkin yang memang sempat Anda dengar yang sangat heboh.
Salah satunya adalah Gatot Brajamusti.
Dia ditahan pada 28 Agustus 2016.
Jenis narkoba yang ditemukan adalah sabu-sabu.
Dan sayangnya hingga sekarang dia belum.
Oke, kita beralih ke artis lain yang juga mengalami kondisi yang sama.
Yaitu artis terakhir.
Yang tergoda narkoba juga ada Andika The Titans.
Sebelumnya ada Reza Artamevia juga pada 2016 pada bulan Agustus.
Dan Andika sendiri ini ditangkap pada tanggal 26 Februari 2016.
Jenis narkobanya kembali lagi ganja dan tembakau gorila.
Fenomena baru karena tembakau gorilla merupakan salah satu bentuk narkoba jenis baru yang kemudian menjadi tren saat ini.
Andika ditangkap di kediamannya saat sedang menerima barang bukti yang berupa narkoba jenis gorila tadi.
Kemudian juga Andika saat ini masih menjalani proses penyidikan untuk tindakan hukum selanjutnya.